Ini kan mobilnya papa.
Pantesan dia nyampe duluan. Pakai supir sih.
Hai Hani, mama udah sampai nih, mama lagi di parkiran.
Lagi nyari parkir.

Oh gitu ya.
Kamu cari parkiran yang paling aman, paling nyaman ya.
Kalau kamu belum dapat, kamu muter aja dulu.
Papa masih di jalan kena macet, tapi sebentar lagi sampai kok.
Boy, apa kita nggak ke parkiran timur?
Udahlah, Kal, biarin aja, Kal.
Yang penting gue udah pernah ngomong sama mereka dan gue juga udah pernah ngelarang mereka ke sana.
Tapi kalau mereka masih mau ke sana, biarin aja.
Ya gue sih kangen, Kal.
Cuman kan lo tau kita lagi sibuk.
Yaudah gini aja.
Nanti kita trek-trekan di sirkuit.
Nah, boleh juga tuh ide lo.
Jadi nanti kita bikin jadwal buat latihan nge-track di sirkuit.
Terus nanti kita kasih tahu teman-teman kita.
Jadi suatu saat kalau ada kejuaraan di sirkuit, kita bisa ikutin, ya nggak?
Kayaknya kita bisa balap-balapan.
tolong jangan berat
kayaknya kita bisa balap balap sekarang ya
tolong jangan berat

ya makasih ya

Udah pada stres kali orang-orang ya.
Sampai kita ngeliat kalian jambret lagi.
Kata mama parkirannya penuh.

Pantesan dia nyampe duluan.
Pakai supir sih.
Istri saya itu udah datang.
Belum, Bapak.
oh marissa ya ntar
Terima kasih ya.
Saya pesen makanannya nanti aja.
Tunggu istri saya datang.
Pinter banget Marissa.
Akhirnya papa datang juga.
Katanya kamu udah sampai duluan.
Udah di parkiran.
Kok Papa duluan yang duduk di sini?
Ini ceritanya, Pa.
Kamu bohong ya?
Kan emang mama duluan sampai tadi, Pa.
Nggak boleh bohong, dosa tahu.
Ah, Papa tuh kan jadi
Pakai nggak percaya sama mama segala.
Gimana mau percaya?
Orang waiter bilang tadi mama belum sampai.
Waitressnya salah lihat kali.
Udah ngaku aja.
Kamu kan tahu.
Papa tahu nggak?
Ngemil apa yang paling enak?
Memiliki papa sepenuhnya tahu.
Ya udah kita baikan.
Jadi kita udah gak usah ngebahas ini lagi.
Kok gak mau?
Karena kalau kamu udah mulai dengan kebohongan kecil seperti ini.
Kamu nanti akan melakukan kebohongan-kebohongan lain yang lebih besar dan terus menerus.
Gak usah kenceng kayak gitu kali, Pak.
Kan malu diliatin orang. Duduk, duduk.
Biar orang tahu kalau istri papa itu tukang bohong.
tuh apa itu
Cantik cantik gini tetap istri papa.
Yang malu papa juga tahu.
Makanya jujur aja, apa susahnya sih?
Udah jujur ini emang tadi datang duluan papa.
Udah jujur kok.
Papa jadi males makan malam.
Jangan gitu dong, Pak.
Gitu aja marah.
Mama makan sendiri. Bye.
Kenapa kamu lihat-lihat?
Oh, maaf, saya hanya ingin memastikan saja.
Bos iklan baru yang aku bilang itu yang aku belum menikah, Mas.
Jadi kalau dia tahu.
Mas ini adalah suami aku.
Nanti aku bisa di.